Aduh, pusing deh gue.
Jangan menghalangi cinta.
Jangan memaksakan cinta.
Cinta itu bagaikan dewa dan dia mempunyai kekuasaannya sendiri.
Darren kan cuma cinta sama Sisil.
Kenapa gue harus ngehalangin ya?
Toh Sisil juga bagian dari diri gue.
Ih, ini kan namanya cinta, men.
Kita pulang dulu ya, Bu. Ayo. Duh, tuh ibu tuh gimana sih?
Udah gue bilangin juga cincin ini tuh gak bakalan gue jual.
Aduh, Bu, kenapa lagi sih?
Juallah cincin itu ke ibu.
Aduh, Bu, saya kan udah bilang berkali-kali cincin ini nggak akan saya kasih.
Ayo, cepat berikan cincin itu.
Kalau tidak aku tembak kamu.
Aduh, Bu, jangan dong, Bu.
Bu, jangan ditembak dong, Bu.
Ibu mau berapa?
Ini dompet kita bertiga deh.
Saya tidak butuh uang.
Berikan cincin itu sekarang.
Aduh, Ibu, masa dompet kita bertiga masih belum cukup sih, Bu?
Gini Bu, di situ ada teman saya nih yang the gang.
Saya minta dompetnya ya, Bu ya.
Bu, tunggu ya.
Han, udah jalan.
Pinjam dompet kalian dong.
Aduh, cepetan, soalnya Kimi ditodong tuh sama tukang pecel.
Aduh, dompet ada gak?

Iya, Pak, itu si Kimi, dia ditodong, Pak. Penodongnya di sebelah sana.
Kurang ajar tuh, berani-berani jadi ganggu sekolahan gue ya.
Cepat, cepat.
Lari ke mana nih?
Aduh, gimana sih ini? Duit sudah dapat banyak, nggak ketemu lagi orangnya.
Hah, hah, aduh, nih aku dikejar-kejar nih. Aduh, kalau kencan sih boleh juga. Tapi kalau dikejar-kejar.
Diam lu, Bu.
Aduh, aduh, aduh. Aduh.

Ganteng.
Pingsan.
eh bu bu bu
Tapi nggak.
Performan gue hari ini oke juga kan?
Udah cuci muka sana.
Lepaskan, lepaskan.
Lepaskan, aduh, jangan sentuh saya.
Aduh, saya ini masih orisinil loh.
Aduh, jangan sentuh saya, aduh.
Siapa yang megang-megang situ?
Profesornya sampai pegang deh.
Makasih. Maaf, maaf Pak Satpam.
Ampun, jangan tembak saya, Pak.
Saya cuma disuruh.
Saya benar, Pak.
Saya cuma disuruh kok.
Saya ini di desa itu jadi kembangnya desa itu loh, Pak.
Bener, saya masih orisinil loh, Pak.
Bener, bener loh ganteng.
Bu, siapa yang nyuruh ibu?
Udah tua masih aja mau disuruh nodong.
mu saya mau disuruh
mas saya mau disuruh
mas saya mau disuruh
Murid sekolah ini juga bentuk hidungnya aneh, pipinya juga ada tompelnya. Tapi aduh.
Inem atau gimana ya?
Saya nggak tahu bener.
Saya nggak tahu ganteng.
Kayak nggak ada deh murid sekolah sini yang ciri-cirinya kayak gitu.
Jangan-jangan dia nyamar jadi murid sekolah kita lagi.

Iya, tadi kan dia lari lumayan jauh waktu si Natra Tell Me itu teriak-teriak.
Kalau Eliza nggak nyamar, pasti ditangkap sama satpam tadi dia.
Gimana gimana penampilan gue hari ini? Oke kan?
Oke, dari Hong Kong kita gagal lagi tau kali ini.
Pokoknya kita pikir lagi cara lain yang lebih oke.
Wi, nyalain mobil.
Makasih ya lo udah nangkep ibu yang nodong gue tadi.
Ibu harus ikut saya ke kantor.
Sebab harus menerangkan siapa yang menyuruh tadi. Hah? Huh?
Ini sih pistol mainan ini.
Ibu pasti beli dari Tanah Abang ya?
Tau gitu tuh ibu udah gue tonjok dari tadi.
Takut saya, Pak.
Pak, lindungi saya toh, Pak.
Udah, ikut saya sekarang.
Eh, kata siapa lo makan ayam?
Makan lagi.
nggak ini ini
Lemak.
Enggak.
Lino persembahkan ayam panggang pesanan Hani.
gue gak suka makan gitu wan
Hani pasti kangen banget ya sama Lino.
Sampai-sampai Hani datang ke rumah Lino.
Lino, denger ya.
Gue emang kangen gak ketemu lo walau cuma setengah hari.
Akhirnya aku dengar juga kata-kata seperti itu.
Langsung dari bibirmu yang aduh.

Tahu.
Oh.

Wajahmu sangat lembut.
Tatapan matamu sangat indah.
Oh Hani, kau membuatku terpana, terlena.
Iya nih, pokoknya Lino bakal nurut deh.
Karena Lino kan.
Budak cinta Hani, Lino kan budak cintamu.
Perfect. Pokoknya lo harus sekarang ke rumah Darren.
Lo harus panas-panasin Darren supaya segera ketemu Sisil.
Pokoknya Darren harus segera kencan sama Sisil, ngerti?
Yaudah, sana, sana, pergi.
Lo kan kangen berat gitu sama Sisil. Lo tuh harus memberikan sesuatu yang indah.
Lo bakal ketemu dia, so lo harus mempersiapkan kata-kata indah.
Ketika lu bertemu dengan Sisil.
Nah, ini dia nih.
Kumpulan puisi bahasa Jepang karya Barnas Wijaya.
Hmm, seru juga kan?
Kirim puisi ke Sisil dalam bahasa Jepang.
Seekor katak melompat ke dalam kolam.
Hah, kayak di empang aja plung plung plung.
Gak ada nyambung-nyambungnya sama gue.
Dan Sisil.
Ada temanmu datang.
Darren lagi belajar.
Malam-malam gini bertamu.
Mama juga nggak tahu.
Dia bawa bunga.
Dia nggak mau nyebutin namanya.
Katanya mau bikin kejutan.
Tapi tahu dari mana di rumah gue?
Pasti Kimi ngasih tahu.
Ya, Ma, bentar lagi Darren keluar, Ma.
Dio di depan kamar kamu, Der.
Harus rapi nih kalau
Nih, Lino bawain bunga untuk kamu.
Kamu aja terkejut apalagi Mama.
Enggak lama masih waras, Mak. Bener.
Sekarang tuh Lino lagi bisnis bunga genggam, tau nggak?
Nah, gue denger-denger lu kan lagi hot-hotnya nih sama Sisil.
Lu beli bunganya sama Lino aja.
Gimana? Keren kan? Keren kan? Oke, oke.
Si Sisil tuh pasti kelepak.
kelapak kelapak kelapak kelapak
Karena Lino kasih harga spesial. Ya, diskon langganan.
Gila Lino, lu jenius banget ya.
Kamu aja.
gue kasih buka apa sisil
Mendingan Lino pulang deh sebelum Lino ternoda sama Darren.
Makanya lu mendingan.
Buruan ngedate sama Sisil.
Karena dalam minggu ini Lino bakal ngasih diskon gede-gedean.
Hah? Dari Darren?
Aduh, gimana ya?
Aduh, pusing deh gue.
Jangan menghalangi cinta.
Jangan memaksakan cinta.
Cinta itu bagaikan dewa dan dia mempunyai kekuasaannya sendiri.
Darren kan cuma cinta sama Sisil.
Kenapa gue harus ngehalangin ya?
Toh Sisil juga bagian dari diri gue.
Ih, ini kan namanya cinta, men.
Nggak diangkat sih.